Eh, lihat dong, barang-barang aku pecah semuanya kayak gini.
Biar Hamidah aja yang bersihin.
Ya udah buruan bersihin.
Nggak usah, Bu.
Biar Hamidah aja yang bersihin.
Ibu harus ingat.
Ibu itu hanya bertahan dengan satu ginjal.
Ibu gak apa-apa.
Ibu baik-baik saja.
Gimana kalau ibu tinggal sama Hamida aja ya?
Hamidah nggak tega, Bu.
Kalau ibu tinggal sama Mbak Elsa. Ya, Urusan gue tuh bukan cuma ngurusin kalian doang.
Bekas operasi ibu itu kan masih nyeri.
Ini rumahnya Mas Tommy.
Rumahnya Mas Tommy bagus banget, Bu.
Yaudah yuk cepetan.
Mulai sekarang ibu tidur di kamar ini ya.
Ibu tidur di kamar ini, Mbak.
Kenapa mesti di sini?
Lo tuh emang gak bersyukur ya.
Masih bagus, ibu gue kasih kamar di rumah ini.
Walaupun bekas gudang.
kalau dia gak mau ibu tidur di kamar ini
kalau ibu tinggal di sini yaudah biarin aja
Ya Allah, Bu.
Ini gimana, Bu? Kamarnya berantakan.
Ibu pasti baik-baik saja tinggal di sini.
Ibu gak apa-apa.
Bagaimana dengan kamu?
Kamu mau tinggal di mana?
Hamidah bakal nyari kontrakan deket-deket sini ya, Bu.
Biar Hamidah bisa sering-sering jenguk ibu.
Kalau Hamidah belum bisa jadi anak yang berbakti.
Hamidah belum bisa bahagiain ibu.
Kamu itu anak yang baik.
Ibu bahagia dan ibu bangga bisa memiliki kamu, nak.
Kontrakan ke mana lagi ya?
Hamidah, kamu mau ke mana?
Saya mau nyari kontrakan buat saya, Bu.
Emang rumah kamu kenapa?
Rumah kami udah dijual.
Buat pengobatan operasi ginjalnya ibu.
Jadi rumah kalian sudah dijual?
ibu ada kontrakan kecil
Ibu ada kontrakan kecil.
Tapi hanya satu kamar dan sangat sederhana.
Kalau emang ibu ngizinin.
Kan kebetulan kan kontrakan ibu itu kan deket sama rumahnya Mbak Elsa sama Mas Tommy.
Jadi sewaktu-waktu.
Saya bisa jengukin ibu saya.
Hamidah, kamu boleh pakai.
Kamu bisa bayar berapapun dan kapan pun.
Kamu orang baik, Hamidah.
Saya nggak tahu gimana harus ngebales kebaikan ibu.
Doakan saja agar saya bisa segera naik haji.
Saya sudah daftar haji dan tinggal tunggu keberangkatan.
Amin, insya Allah, Bu.
Makasih banyak ya, Bu.
Pakai ininya dong.
Iya dong, harus.
Jangan pelit-pelit lah.
Oke, ya, maaf. Ya, ini.
Cantik sekali gadis penjual pecel itu.
Ya? Menurut gua juga.
Cantik sih dia, cantik banget.
hhh lu kenapa
nah pandangan lu beda nih
lu naksi sama dia ya
menurut gua juga cantik sih dia

Ya ampun! Abis deh semua barang-barang aku kalau kayak gini caranya. Bu, ibu nih bisanya cuma mecah-mecahin.
Barang doang ya, miskin bisa-bisa Bu aku lama-lama. Elsa, maafin ibu. Ibu tadi masak.
Buat makan siang kamu. Alah udahlah Bu, nggak usah sok-sokan masak lagi. Lain kali ibu ngepel, nyapu, yang lain aja deh.
Asal ibu jangan enak-enakan di rumah aku. Jangan bentak-bentak ibu. Eh, lihat dong, barang-barang aku pecah semuanya kayak
Biar Hamidah aja yang bersihin. Ya udah buruan bersihin. Ibu, nggak usah, Bu, biar Hamidah aja yang
Ibu harus ingat, ibu itu hanya bertahan dengan satu ginjal. Ibu nggak apa-apa. Ibu baik-baik saja.
Gimana kalau ibu tinggal sama Hamidah aja ya? Hamidah nggak tega, Bu, kalau ibu tinggal sama Mbak Elsa. Ya,
Walaupun kontrakan Hamidah kecil, tapi cukup, Bu, buat kita berdua. Mida, terima kasih. Kamu sudah
Nawarin ibu untuk tinggal bersama kamu.
Tapi maaf, ibu tidak bisa. Biarkan ibu tinggal di sini. Ibu nggak apa-apa. Ibu baik-baik saja tinggal sama kakak kamu.
Yang penting sekarang kamu urus diri kamu sendiri, kamu nabung dan menikah. Ibu akan sangat bahagia.
Kalau kamu bisa segera menikah.
Ah.